Film perdana Frozen yang rilis 2013 sukses dengan pendapatan di seluruh dunia.
Mencapai 1,2 miliar US dollar atau setara 17 triliun rupiah.
Dan berhasil memenangkan dua Piala Oscar di tahun 2000.
Setelah 6 tahun, Disney kembali melepas sequelnya, yaitu Frozen 2.
Kali ini dikisahkan Anna telah menjadi ratu di negeri Arendelle.
Namun misteri tentang masa lalu keluarga Anna dan Elsa.
Membuat keduanya harus berpetualang ke negeri antah berantah bersama Olaf, Kristoff, dan Sven.
Saat berkunjung ke Indonesia, salah satu kreatornya, Norman Lamai,
Yang menjabat sebagai Head of Story.
Menyebutkan bahwa pengembangan cerita di film sequelnya butuh waktu 2 tahun lebih.
I believe, had an idea after.
I would say even at the end of the first Frozen in 2013 of like.

Ideas that were left unsaid or unanswered.
Questions that were left unanswered and.
Selain Norman, salah satu otak di balik Frozen 2 adalah istrinya, Griselda Sastrawinata Lamei.
Yang menjabat sebagai artis pengembangan visual Disney.
Griselda merupakan animator Indonesia pertama yang bekerja dengan Disney Animation.
Dan menggarap film animasi seperti Frozen dan Moana.
Griselda yang lebih nyaman diwawancara dalam bahasa Inggris ini.
Menyebut bahwa dalam menciptakan visual yang apik, banyak tantangan yang harus dihadapi.
A lot of trial and error because a lot of time the story is being written at the same
So we're still finding out, oh, what
Going to happen, and we're always trying to think about the emotional state of the
Character itself, because it's not just dressing the character.
But it also telling the story of what character is thinking or feeling.
And sometimes it is also foreshadowing of what's going to happen.
Bersamaan dengan penayangannya, para aktris pengisi suara Elsa dan Anna.
Yaitu Idina Menzel dan Kristen Bell, diberi penghargaan Hollywood Walk of Fame.
Nama keduanya diabadikan di depan Pantages Theater, sebuah teater bersejarah di Hollywood.
Karmel Mursalim, Endra Rizaldi, Jakarta.